Sementara itu Edgar Xavier Marvelo menyumbangkan dua emas dari cabur wusu lewat nomor kombinasi golok dan toya serta dari nomor tim tarung putra.
Edgar Javier Marvelo tampil sebagai yang terbaik di nomor kombinasi golok dan toya.
Edgar mengemas angka tertinggi di nomor golok dengan raihan
Di hari sebelumnya, Edgar juga meraih poin tertinggi di nomor toya hingga menutup nomor kombinasi dengan total raihan angka 19,36.
Satu emas lainnya diraih dari tim tarung yang terdiri dari Edgar, Seranero, dan Haris Horatius.
Dua medali emas yang diraih Edgar pun didedikasikan untuk sang ayah yang meninggal dunia pada Senin malam.
Hasil ini membuat cabang olahraga wusu total menyumbangkan 2 medali emas dan 2 medali perak di SEA Games 2019 di Filipina.
Yang pasti senang dan bangga sih bisa mempersembahkan emas ini untuk Indonesia dan untuk Papua. Tadi bisa diceritain nggak, Gar, pertandingan gimana, Gar?
Untuk pertandingan tadi.
Lawan semua main bagus ya.
Semua sudah mengeluarkan kemampuannya semaksimal mungkin dan penilaian sudah diberikan oleh wasit juri sendiri.
Puas tadi dengan performa?